Ya, ternyata semua manusia memiliki naluri sebagai pemburu dan itu terpuaskan melalui permainan ini.
Histeria Pokemon Go mewabah di dunia.
Game asal Jepang ini muncul dengan teknik bermain yang tidak biasa.
Membawa Anda pemainnya bergerak dari satu tempat ke tempat lain dengan kombinasi teknik tiga dimensi animasi.
Seperti apa Pokemon Go membius dunia?
Bagaimana besarnya keuntungan korporasi dan para pemegang saham.
Go Pokemon Go. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita mulai terlebih dahulu dari data awal yang saya miliki, bagaimana negara-negara ternyata memang sudah terbius dengan permainan ini.
Kita lihat ada beberapa negara sesungguhnya ada 10 dan Indonesia menjadi salah satu yang paling gandrung untuk mengunduh Pokemon Go.
Pokemon Go ini. Kita memang masih jauh dibandingkan misalnya negara paling nomor satu yang paling rajin mengunduhnya, yaitu Amerika Serikat.
Bila kita menarik ke belakang bagaimana sejarah hubungan diplomatik antara Jepang dan Amerika Serikat.
Namun ketika itu bisa terkoneksi dengan sebuah game, dengan sebuah kesenangan, ternyata sudah sejarah itu ternyata sudah lama ditinggalkan.
Dari total unduhan tersebut adalah berasal dari Amerika Serikat.
Jadi dari Amerika Serikat merupakan negara nomor satu yang paling banyak mengunduh game Pokemon tersebut.
Lalu kita lihat selanjutnya adalah Brasil.
Brasil juga ternyata menjadi salah satu negara yang paling rajin mengunduh untuk ataupun juga bermain Pokemon Go.
Jadi memang dari peringkat satu adalah Amerika Serikat.
Diikuti oleh Brasil, kemudian diikuti oleh India.
Jadi ini adalah tiga negara yang paling rajin untuk mengunduh Pokemon Go.
Lalu diikuti oleh beberapa negara lain, ada Inggris, kemudian ada Spanyol dan lain sebagainya.
Namun yang menarik adalah Jerman.
Negara ini negara yang sangat terkenal dengan banyak teknokrat, kemudian dengan teknologi yang tinggi.
Ternyata kali ini juga tidak bisa menahan godaan dari Pokemon Go.
Yang menarik dari Indonesia adalah Indonesia belum resmi, beberapa negara lain juga belum resmi.
Tapi ternyata sudah menjadi salah satu yang paling banyak bermain Pokemon Go.
Dari negara yang paling rajin mengunduh Pokemon Go, kita beralih ke data selanjutnya.
Ini adalah unduhan terpopuler di dunia. Dan data dari SimilarWeb ini kita kumpulkan untuk menunjukkan bagaimana Candy Crush yang beberapa waktu yang lalu.
memang menjadi salah satu negara yang paling banyak mengunduh pokemon go
Juga tampaknya membuat mereka juga akhirnya mendapatkan suntikan dana yang luar biasa beberapa waktu yang lalu.
Saya ingat sekali karena ini juga merupakan salah satu game favorit saya, Candy Crush.
Lalu kemudian ada link.
Jadi ini memang aplikasi-aplikasi yang paling rajin diunduh.
Jadi Pokemon masih yang terpopuler.
Selanjutnya kita ke slide selanjutnya untuk melihat bagaimana durasi penggunaan Pokemon Go.
Dan data ini adalah data per menit per hari yang ternyata menunjukkan bahwa Pokemon Go hingga saat ini, hingga seminggu terakhir ini.
Menjadi yang paling banyak menyita durasi.
Permainan orang ataupun juga aplikasi-aplikasi di dunia.
Kita lihat Pokemon Go menyita dalam sehari menyita paling tidak 43 menit waktu Anda untuk bermain ini.
Selanjutnya, WhatsApp, bagaimana dengan WhatsApp? Ini merupakan aplikasi instant messenger.
Kita lihat 30 menit.
Jadi paling tidak rata-rata Anda pasti melihat WhatsApp 30 menit dalam sehari.
Dan itu ternyata masih jauh dibandingkan dengan Pokemon Go yang bisa Anda lihat ini adalah 43 menit.
Jadi selisihnya cukup banyak dan menunjukkan bahwa para gamers memang sedang euforia sekali dengan permainan ini.
Lalu kita lihat ini adalah Instagram dengan 25 menit per hari.
Lalu diikuti oleh Snapchat dengan 22 menit per hari.
Jadi ini adalah yang paling banyak menyita durasi sehari-hari Anda dalam menggunakan smartphone.
Jadi Snapchat, Instagram, WhatsApp, dan diungguli oleh Pokemon Go.

Dari data penggunaan Pokemon Go ataupun durasi penggunaan Pokemon Go, kita beralih ke sesuatu yang real.
Sesuatu yang bisa kita lihat bagaimana sesungguhnya dampaknya penggunaan Pokemon tersebut.
Karena kita hanya bicara yang sangat sangat biasa bahwa asik banget ternyata pakai Pokemon Go.
Kita lihat kita bisa mobile dari satu tempat ke tempat lain.
Kemudian ada kepuasan ketika kita menemukan monster.
Tapi dibalik itu semua, dibalik kemanjaan yang diberikan pada Anda, ada uang.
Lagi-lagi sisi ekonomi yang mereka.
Tentu menjadi goal utama mereka ketika membangun game ini.
Kita lihat ini adalah pergerakan saham terlebih dahulu di Tokyo Stock Exchange.
Kita lihat bagaimana pada tanggal 8 Juli harga saham dari Nintendo.
Saya sedikit menjelaskan bahwa Nintendo merupakan korporasi yang membangun game Pokemon Go.
Dan saat ini setelah beberapa tahun yang lalu terdera rugi.
Saat ini dia terdongkrak hanya karena dia memiliki Pokemon Go.
jadi ini merupakan strategi
Strategi yang cukup cerdas di saat penjualan melambat.
Penjualan elektronik ataupun juga game, alat-alat games yang mereka punya mungkin tidak sesuai dengan ekspektasi, mereka masuk dengan kebangkitan baru.
Dengan Pokemon Go.
Kita lihat pada tanggal 8 Juli harganya masih 16.000.
Dan Anda tahu hanya dalam waktu dari tanggal 8 ke 17, jadi hanya dalam waktu 7 hari saja.
Dia sudah naik menjadi 27.780 yen.
Ketika Anda seorang investor, Anda memegang saham Nintendo dan Anda pegang dengan jumlah 100 juta rupiah misalnya beberapa lot.
Hanya dalam 7 atau 8 hari Anda bisa mendapatkan 200 juta rupiah.
Kita belum berbicara ketika Anda punya miliaran saham di Nintendo, Anda pegang saham tersebut dari 100 juta.
Hanya dalam 8 hari Anda mendapatkan 200 juta.
Angga, itu uang semua.
Dan di mana Anda bisa dapat duit berkali lipat jumlahnya hanya dalam 8 hari?
Anda cukup pegang saham Nintendo Go.
Dan itulah mengapa demam Pokemon Go sudah pasti real life.
Dampaknya kita lihat bagaimana angkanya juga sangat besar bagi pemegang saham.
Lalu saya akan ke slide selanjutnya.
Masih terkait dengan dampak ekonomi dari Pokemon Go.
Anda lihat ini adalah saham teraktif selama satu abad terakhir.
Data dari Bloomberg ini menunjukkan bagaimana saham-saham yang biasanya merupakan saham-saham yang paling liquid di bursa Jepang.
Kita lihat ternyata harus tunduk oleh Nintendo.
Hanya dalam sehari.
476 miliar yen.
Dan ini terjadi pada tanggal 15 Juli.
Ada 476 miliar yen orang yang membeli saham ini.
Anda bayangkan kenapa mereka membeli?
Ya jelas karena untung tadi seperti simulasi yang sebelumnya saya sampaikan.
Dua kali lipat, siapa yang nggak mau beli saham tersebut?
Lalu kita lihat bagaimana Tokyo Electric harus ada di bawah Nintendo.
Kemudian juga ada SoftBank, ini juga.
Semuanya di bawah Nintendo.
Begitu besar pengaruh Nintendo karena memiliki permainan Pokemon Go.
Kita belum berbicara resmi saja sudah masuk di Indonesia.
Sudah menghasilkan likuiditas yang cukup besar di saham ataupun di bursa saham Jepang.
Namun yang menarik yang ingin saya sampaikan adalah bagaimana hanya sebuah permainan.
Hanya sebuah permainan, tapi dibungkus dengan paket yang begitu cerdas.
Hiburan yang ataupun juga bisnis hiburan yang disiapkan dengan sesuatu yang serius.
Jadi hiburan yang disiapkan dengan sesuatu yang serius.
Kemudian diminati dengan cukup besar, tampil tidak biasa.
Bukan tidak mungkin menjadi bius baru yang akan mendatangkan keuntungan sangat besar.